Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan pagi hari ini.
Seperti apa rupiah kita lihat pagi ini.
Secara internal, sebenarnya pertumbuhan ekonomi Indonesia diproyeksikan menjadi salah satu hal yang paling resilient.
Di tengah berbagai resiko global yang mengalami peningkatan.
Secara laporan Global Economic Prospect atau GEP Juni 2022, Bank Dunia memprediksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Resiko global seperti konflik geopolitik yang disebabkan oleh perang di Ukraina.
Telah membuat tekanan inflasi global semakin persisten.
Terutama didorong oleh lonjakan harga komoditas energi.
Dan pangan serta disrupsi suplai.
Mata uang rupiah kemungkinan dibuka berfluktuatif dan terbukti kali ini dibuka melemah.
Namun akan ditutup di rentang harga 14.550 hingga 14.
Di perdagangan Kamis kemarin, rupiah ditutup melemah 75 poin.
Walaupun sempat melemah 80 poin di level 14.
Lalu kita melihat bagaimana posisi IHSG pada perdagangan sesi pertama pagi ini.
Kita pantau IHSG sepertinya terkoreksi kembali.
Secara teknikal, pergerakan saham memang berpotensi profit taking.
Akan tetapi pergerakan IHSG juga ditopang oleh sentimen kenaikan Indonesia.
Dari yang sebelumnya 113,1 di April 2022.
Data ini meredam sentimen negatif dari revisi turun proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia oleh OECD.
Walau direvisi turun, proyeksi tersebut lebih baik dari proyeksi ekonomi global.
Sementara Tiongkok di Mei 2022 impornya jauh melampaui perkiraan pasar.
Selanjutnya kita pantau posisi pembukaan bursa saham utama Asia di pagi hari ini.
Kita lihat sepertinya semua terkoreksi.
Begitupun juga Hang Seng dan Shanghai Composite di 3.3.
Mayoritas bursa saham Asia Pasifik kalau kemarin memang ditutup di zona merah pada perdagangan Kamis.
Karena investor juga cenderung merespon dari kabar bahwa pemerintah Tiongkok.
Akan kembali memperketat pembatasan wilayah di sebagian kota di Shanghai.
Data rilis data perdagangan Tiongkok.
Selanjutnya kita lihat bagaimana penutupan perdagangan bursa saham Eropa pada perdagangan Kamis waktu setempat.
Kita lihat sepertinya Eropa juga mengalami penurunan yang cukup signifikan, terutama kita lihat Euro Stoxx 50 dan juga DAX.
Kalau kita lihat bursa saham Eropa turun tajam pada Kamis setelah Bank Sentral Eropa mengkonfirmasi rencana.
Untuk mulai menaikkan suku bunga pada bulan Juli.
ECB juga menurunkan perkiraan pertumbuhan ekonomi dan meningkatkan proyeksi inflasi.
Semua sektor dan bursa utama meluncur ke wilayah negatif.
ECB mengumumkan akan menaikkan suku bunga utamanya sebesar 25 basis point pada pertemuan Juli mendatang.
ECB juga menurunkan perkiraan pertumbuhan dan secara signifikan merevisi proyeksi inflasi 2022.
Menjadi 6,8% naik dari 5,1.

Sekarang ke perdagangan bursa saham Amerika Serikat yang ditutup Kamis waktu Amerika Serikat.
wall street sepertinya tidak berjaya karena kecemasan investor meningkat jelang rilis data inflasi bulan mei dua ribu dua puluh dua
Wall Street sepertinya tidak berjaya karena kecemasan investor meningkat jelang rilis data inflasi bulan Mei 2020.
Aksi jual meningkat jelang penutupan perdagangan ketika indeks utama mencatat persentase penurunan harian terbesar sejak pertengahan Mei.